Kementerian Keuangan mengusulkan rencana perubahan struktur gaji pegawai negeri sipil ke Presiden Joko Widodo.
Perubahan struktur gaji ini demi mendorong PNS bekerja secara baik dan profesional.
Seperti dikutip cnnindonesia.com, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati akan menyampaikan rencana perubahan struktur gaji PNS di rapat kabinet. Tampak PNS yang terlambat di
Meski demikian, saat ini perubahan struktur gaji PNS tersebut masih dalam tahap pengkajian.
Yakni bersama Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Sri Mulyani memastikan akan mengulas seluruh komponen gaji PNS dari sejumlah aspek seperti gaji pokok, tunjangan, kinerja, dan honor.
Perubahan struktur gaji PNS juga akan disesuaikan dengan kemampuan negara.